Weh, Pertamina kebakaran weh.
Kobaran api terus membakar dan menghanguskan sebuah kilang Pertamina Balongan di Desa Majakerta,
Kecamatan Balongan, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat, Senin dini hari.
Akibat kebakaran kilang Pertamina Balongan Indramayu, warga panik dan berhamburan keluar rumah untuk menyelamatkan diri.
Warga menyebut sebelum terjadi kebakaran sempat terdengar bunyi ledakan.
Hingga Senin pagi, kebakaran masih terjadi. Api masih terlihat dari kejauhan.
Untuk mengantisipasi hal yang tidak diinginkan, sejumlah aparat kepolisian dan TNI dikerahkan untuk melakukan pengamanan.
Polisi menutup beberapa akses jalan yang masuk ke wilayah Pertamina Balongan.
Seperti di persimpangan Balongan, Sukahurip, dan Majakerta.
Hingga saat ini belum ada keterangan resmi dari Pertamina terkait penyebab terjadinya kebakaran.